Kamu lagi banyak pikiran.
Dari nafas kamu terdengar tidak beraturan.
Saya permisi ya.
Oh, sekarang Denny sudah nggak ada.
Di mana kita bisa cari informasi?
Aku juga masih belum tahu.
Tapi insya Allah pasti ada jalannya, Pak.
Aku gak akan biarin mereka lolos.
Siapa sih?
Benar itu kan?
Itu kan istri sama anak pertamanya.
Pak Hartawan mantan bos aku.
Apa aku sapa mereka aja ya?
Tapi apa mereka masih ingat sama aku?
Aku sapa aja deh.
Pak, tadi aku lihat istri sama anaknya.
Pak Hartawan.
Aku pengen nyapa mereka ya.
Gak ada, sayang.
Kamu salah lihat kali.
Nggak ada siapa-siapa di sana.
Papa lagi ada banyak urusan nih.
Pak Irfan gak sendirian ke sini rupanya.
Perempuan itu siapa?
Aku pergi dulu ya.
Aku mau nemuin Om Irfan.
Kamu yakin kamu udah sehat?
Aduh, udah deh, Ren.
Gak usah khawatir.
Aku gak apa-apa kok.
Kamu perginya sama mama.
Yuk, Mama ikut.
Kita naik taksi biar kamu gak nyetir sendiri.
Mama ambil tas dulu.
Anak mama pinter banget sih.
Eh, oh iya.
Mau tahu nggak?
Kalau Tante Jessy itu mau ke sini, sayang.
Ke rumah kita, mah.
Supaya Tante Jessy.
Senang ada di sini.
Kalau gitu kita siapin dulu yuk.
Saya mau ketemu sama Pak Irfan.
Apa sudah ada janji sebelumnya?
Tunggu sebentar ya, Pak.
Saya akan hubungi sekretaris Pak Irfan.
Ada yang mencari Pak Irfan?
Dalam satu minggu ini Pak Irfan tidak datang ke kantor.
Jadi tidak bisa ditemui.
Kalau nggak bisa ditemuin di kantor.
Saya harus ke rumahnya.
Saya bisa minta alamat rumahnya?
Saya tidak bisa ngasih alamat Pak Irfan.
Tanpa persetujuan dari beliau.
Silahkan Mbak minta persetujuan dulu.
Dan bilang ke sekretarisnya.
Ingin bertemu dengan beliau.
Pak Irfan juga ingin bertemu dengan saya.
Sama coklatnya biar.
Riza sepertinya sengaja terus-terusan nyindir saya. Atau mungkin dia sadar kalau saya terlibat.
Saat di depan rumah Vera.
Pah, Papa hari ini ada acara ke mana lagi?
Hari ini nggak ke mana-mana.
Nggak ke mana-mana.
Kalau gitu Jess boleh pinjam supir papa ya?
Kamu mau ke mana emangnya?
Aku mau ke rumah Mbak Andin. Aku udah janjian kok.
Mbak Andin keponakannya papa.
Iyalah, Pa. Mbak Andin sepupu aku.
Kemarin aku udah janjian.
Tunggu, tunggu. Kalian janjian?
Aku telepon Mbak Andin pakai teleponnya Papa.
Astaga, jadi Jesse sempat pakai handphone saya.
Tanpa sepengetahuan saya.
Gimana, Pak? Boleh ya?
Yaudah, kalau misalnya supir papa nggak bisa.
papa aja deh yang nganterin aku
atau pengawal papa tuh siapa aja deh
Anterin Jess ya.
Enggak, enggak.
Lagi sibuk semuanya.
Papa, Papa kenapa sih selalu ngurung Jess kayak gini?
Jess cuma mau ketemu sama Mbak Andin, sepupunya Jess.
Masuk kamar aja sana.
Salah ya, Jess cuman.
Cuma mau ketemu sama sepupunya Jess.
Papa udah ngelarang Jess ketemu Neneng, ketemu Elsa. Sekarang.
Serem.
Selamat siang, Pak Irfan.
Ada tamu yang ingin bertemu dengan Bapak.
Aduh, saya udah bilang seminggu ini saya nggak ke kantor.
Tapi teman Bapak yang satu ini bilang ingin ke rumah Bapak.
Namanya Adi, Pak.
Itu kamu yakin Adi?
Dan beliau juga meminta alamat rumah Bapak.
Apakah saya boleh memberikan alamat rumahnya?
Iya, tolong dikasih aja ya segera.
Baik, terima kasih, Pak.
Tiba-tiba mau menemui saya dan Jessica.
Jessy pasti senang dengar.
Aneh banget deh.
Di kantornya susah dicari.
Terus kita minta alamatnya aja.
Semua gak ada yang tahu.
Udahlah, kita pulang aja yuk, Ren.
Gak usah di ini lagi deh.
Ma, sabar dulu ya.
Tunggu sebentar lagi.
Kita bakal dapet alamatnya.
Permisi, dengan Pak Adi, betul?
Ya, barusan saya menelpon Pak Irfan dan beliau mengizinkan saya untuk memberikan alamat rumahnya untuk Bapak.
Ini sudah saya catatkan.
Mbak, ini betul ya alamatnya Pak Irfan?
Bukannya ini alamat yang dulu ya?
Benar kok, Pak. Alamat rumah Pak Irfan nggak pernah berubah.
Berarti selama ini saya dibohongi.
Om Irfan nggak pernah pindah dari sana.
Ya, makasih ya, Mbak.
Baik, sama-sama. Saya permisi dulu ya.
Makasih, Mbak.
Papa tuh kenapa sih nggak pernah ngerti?
Aku tuh kesepian, aku butuh temen. Dan aku gak enak sama Mbak Andin, aku harus ngomong apa?
Jess, Papa izin masuk ya.
Sayang, Papa minta maaf banget belum bisa ngizinin kamu ketemu sama sepupu kamu, Mbak Andin.
Tapi kamu tahu gak, Papa punya kejutan buat kamu.
Adi mau datang ke sini.
Beneran, Pak, serius Adi mau datang ke sini?
Tapi kamu seneng kan dengarnya?
Iya, Pak. Aku senang banget Adi akhirnya mau datang dan aku gak akan nyanyiin kesempatan ini.
Aku akan kasih tahu sama dia kalau aku nggak pernah ninggalin Adi.
Udah, sayang. Sekarang kamu siap-siap ya. Takutnya Adi sampai di sini sebentar lagi.
Oke, makasih ya, Pak.
Papa tunggu di luar ya sayang ya.
Pa.
Pak Al, Bu Rosa, saya dan anak-anak tidak usah diantar pulangnya.
Kami sekalian mau mampir ke pasar untuk beli mainan.
Ya, anak-anak salim dulu sama Pak Al dan Bu Rosa.
Lastri hati-hati ya di jalan ya.
Waalaikumsalam. Hati-hati, Bu Astri.
Al, kita ke makam Papa sama Roy dulu ya. Tapi Mama sebelumnya mau beli bunga dulu.
karena mama belum datang
Telepon.
kau tante jessy lama banget ma
coba masa kesini

Akhirnya Adi mau ketemu Jesse.
Semoga ini jalan yang terbaik buat Jesse.
Semoga Adi mau membantu pemulihan jiwa Jesse.
Minta nomornya Jessy dong, Om.
Ini kemarin tuh si Jessy itu katanya mau mampir ke sini mau main.
Terus Rena udah nyiapin sesuatu hal buat Jessy.
Nah, aku mau nanya dia udah mau datang jam berapa?
Dari tadi Rena udah nungguin.
Jessy tuh gak bisa dateng.
Jadi mendadak harus keluar kota.
Sorry ya, dia lupa juga buat ngasih tahu kamu.
Ya ampun, berarti nggak jadi datang.
Dia benar-benar lupa.
Kayaknya untuk ngasih tahu kamu.
Oh gitu, yaudah gak apa-apa kalau misalkan Jessy ada urusan.
Titip salam aja ya.
Sorry sekali lagi ya, Andin ya.
Gimana, Ma? Tadi Jessy di mana?
Mama minta maaf ya, Tante Jessy gak jadi dateng, nak.
Karena Tante Jessy ada urusan di luar kota.
Kita kan udah capek-capek bikin ini buat Tante Jessy.
Tante Jessy nya gak dateng.
Apa aku minta mama sama papa ke sini ya buat nemenin Rena main?
Di depan baru saja datang, mau langsung diterima atau bagaimana, Pak?
Kamu terima dulu, nanti saya susul kamu ke depan ya.
Ma, aku cari depan bentar ya.
Udah pada datang kopinya.
Papa tuh dari tadi mondar mandir terus.
Lagi ada kiriman kopi sama barang-barang yang lain yang stok untuk di Coffee City baru pada datang.
Jadi papa lagi sibuk sayang, kenapa?
Oh, lagi sibuk ya.
Tadi aku tuh mau minta mama sama papa untuk mampir ke rumah.
Aku tuh sebenarnya udah undang anaknya Om Irfan untuk main ke sini.
Tapi tiba-tiba.
Dia ada urusan mendadak.
Akhirnya nggak jadi.
Dan sekarang Rena kecewa banget.
Gak apa-apa kok, nanti mama bisa ke sana sendiri.
Ya, kasihan Renanya kecewa kayak begitu.
Tungguin mama ya.
Makasih ya, Ma ya. Nanti aku tunggu di rumah.
Oma Sarah mau ke sini loh.
Mau main sama Reina?
Gak ada Oma.
Gak apa-apa kan kalau Tante Jessy gak bisa datang ke sini.
Tapi kan ada Oma Sarah.
Ya, nanti lain kali Tante Jessy pasti akan mampir ke sini untuk ketemu sama Rina.
Pelan pelan, pelan pelan ya.
Ini kamu hitung semuanya.
Terus kamu catat, terus laporan sama saya nanti ya.
Loh, mama mau ke mana?
Mau ke rumahnya Andin.
Telepon.
Dia cerita katanya Jesse, anaknya Irfan, gak jadi datang main ke sana.
Sementara Andin sama Rena udah nungguin.
Jadi aku diminta datang ke sana.
Sekalian aku kan bisa main sama Rena.
Ya boleh dong, boleh.
Tadi sebenarnya Andin ngajakin papa juga.
Cuman tadi aku bilang sama Andin kalau papa tuh lagi sibuk kan.
Jadi ya biar mama aja deh yang ke sana sendiri ya.
Ya sebenarnya juga aku kangen sama Rena, cuman barang-barang baru datang, banyak yang baru lagi.
Aku udah pesen taksi kok.
Taksinya sebentar lagi datang, Pak.
Yaudah, ntar aku jemput ya.
nanti aku tunggu disana
Kamu jangan lupa kirimin aku nomor taksinya, terus pengemudinya siapa ya.
Oke, ya udah ini taksinya datang.
Aku pergi ya, Pa.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Selamat siang, Pak Nino.
Gimana, kamu udah ngumpulin semua berkas berkasnya buat hari ini?
Sudah, Pak.
Nanti kita ada meeting di Eleven Cafe.
Tapi saya mau nanya kamu dengan.
Maaf, dengan Randy sudah selesai masalahnya.
Saya sama Mas Randy sudah tidak berhubungan lagi, Pak.
Jadi lebih baik nggak usah dibahas.
Yaudah, kalau gitu kita berangkat sekarang aja.
Berkas berkasnya.
Kita diantar Yudi aja ya, Pak.
Papa. Keterlaluan. Papa.

Mama pergi. Masih ada orang yang benci sama dia.
Dia kenapa bisa tega seperti ini?
How could these people do this?

Siapa yang tega ngelakuin ini ke papa?
kamu tenang di sana ya
sama allah kami selalu mendoakan kamu
Aku
Buat papa. Ya.
Tadi Bapak tahu nggak orang yang lagi ziarah di sekitar sini?
Tadi kayaknya ada laki-laki yang ke sini.
bapak kenal semua orangnya
Saya gak kenal.
Makasih ya, Pak. Permisi, Pak.
Ya, monggo.
Mama nanti mau suruh orang buat bersihin makam papa.
Ya mungkin gak sengaja kali.
Indonesia banyak orang yang suka nginjek nginjek batu nisan kan.
Katanya mau datang.
Iya, sabar, sebentar lagi pasti datang.
Itu ada Bu Sarah datang.
Oh iya, disuruh masuk ya.
Kalau begitu Uya sekalian balik ke pos.
Sama-sama, Bu Andin.
Oma, hari ini temenin aku main ya.
Iya dong, Oma seharian ini khusus untuk Rena.
Jadi kita akan main berdua, ya.
Udah mau datang ke sini.
Ini kalian di rumah berdua aja.
Bu Rosa ke mana?
Mas Al sama Mama Rosa lagi ke pemakaman sebentar.
Ada kerabat yang meninggal.
Paling sebentar lagi juga nyampe.
Al, Mama mau akan sering-sering ke makam papa deh.
Mama gak mau kejadian tadi.
Makan papa jadi kayak begitu.
Ya, nanti aku temenin terus ya.
Itu ada orang di makamnya Dennis.
Bu Teti dan Vera.
Vera dan ibunya.
bakal berakhir kayak gini
Gini.
Kira dengan cara aku kasih rekaman itu ke Pak Aldebaran.
Kamu bakal selamat.
Walaupun aku benci sama kamu.
Tapi aku gak tega lihat kamu celaka kayak gini, Den.
Kamu harus ikhlasin Denis.
Semua ini terjadi bukan salah kamu.
Saya turut berduka cita atas meninggalnya Dennis ya.
Terima kasih.
Terima kasih, Pak.
Soal flash disk yang.
Diberikan kepada saya.
Sudah saya serahkan kepada pihak kepolisian.
Sekarang kasusnya sedang diurus sama pihak kepolisian.
Maaf, Pak.
Bu.
Saya butuh bicara sebentar sama kamu.
Sebelum kamu memutuskan untuk pergi ke Padang.
Apa yang terjadi?
Saya mengutus pengawal saya untuk menjaga kamu.
Dan dia bilang ada yang memukul dia.
Coba ceritakan ke saya.
Bapak dari seorang perempuan bernama Jessica.
Dia bilang Dennis telah memperkosa anaknya.
Ini seperti yang Dennis ceritakan ke saya.
Siapa nama bapak itu?
Saya nggak tahu namanya siapa.
Dan saya minta tolong setelah ini jangan ganggu saya dengan ibu saya lagi.
Soalnya saya nggak mau terlibat lagi dengan masalah ini.

Mama yakin Vera tahu.
Ke kita. Iya, Ma. Aku rasa si Vera.
selalu sedang dengan kita
Kamu lagi banyak pikiran.
Terdengar tidak beraturan.
Weh, hati-hati dong lo kalau belok.
Hai.
mas mas udah mas
mas mas udah nyolot duluan
Mas, mas, udah yuk jalan.
Kamu salah paham sama saya, Kat.
Setelah saya ketemu Bella dan papanya.
Saya tahu mungkin sekarang berat.
Tapi kamu harus sabar.
Waktu akan menjawab semuanya.
Apa bisa aku melupakan Mas Randy?
Setelah bersama mengukir rasa.
Waktu mungkin bisa menghapus bayangan.
Tapi tidak dengan kenangan.
dia tahu orang kurasa
Sampai jumpa.